Suka matain semangat anak aja.
Denger dulu dong.
Dengar dulu apa kata si Mamat.
Iya, aye dengerin dah. Mat.
Nah, ayah udah pegang kontraknya.
Babe tahu nggak sekarang nih pariwisata lagi digalakin.
Semua hotel-hotel pada saingan.
Mau nanggap kesenian dari daerah-daerah.
Buat ngibur turis.
Iya, turis, pelancong bule tuh. Hah?
Dia kan mau lihat Indonesia.
Lihat keseniannya dari Betawi, dari Jawa, dari Sunda, Batak, dan semuanya deh.
Wah, bagus tuh.
Dasar buaya keromong.
Lu jangan ngebuaya-ngebuayain gua lu.
Kagak boleh dengar suara nang ning nong.
Emang gua buaya keromong?
Gue juga senang kalau si Mamat demen sama gambang kromong.
Babe sama anak sama aja.
Kalau bukan kita-kita yang bakal ngelestariin warisan budaya nenek moyang kita, siapa?
Benernya, Babe bener.
Biar bagaimana juga gambang kromong itu kan warisan nenek moyang kita.
Kita sebagai warga Betawi nih kudu prihatin, kudu mau tahu dong.
Bagaimana orang lain mau tahu kalau kita sendiri nggak mau tahu?
Jangan ngomong gede aja sebakul, kerjanya kagak.
Betul tuh si Mamat.
Pokoknya aye kagak setuju kalau sampai abang sama si Mamat buka usaha tanggapan gambang kromong. Bikin kacau, tahu nggak?
bikin kacau tau nggak
Udah, lo jangan dengerin ya lo.
Yang penting sekarang kongsian lo sama si Manap jalannya bener nggak?
Ya bener, Be. Masa salah?
Ya, bukan lantaran lu masih demen sama si Fatime.
Itu duit siapa yang lu pakai buat kongsian sama si Manap?
Ya duit saya sendiri. Dari tabungan.
Ini be, duit gambang kromong mau ondel-ondelnya.
Bede, ane terima ya.
Cuman ane pesen nih wanti-wanti sama ente.
Jaga tuh barang-barang aneh, terutama ondel-ondel, ya. Jangan sampai rusak.
Kalau soal begituan, Be, ane atur yang rapi.
Sampai rusak ente, ane denda 10 kali lipat. Wah.
Banyak banget dendenya.
Kalau perlu lalakan inti ane cabut.
aduh enggak bu
Itu barang-barang lagi diurus tuh sama anak buah ente.
Siapa namanya tuh? Si Jaim atau si Japra, lupa tuh.
Terima kasih.
Beres, alat-alat gambang sama ondel-ondel.
Sudah ada di atas mobil, tinggal ngantar.
Lu jangan lupa.
Langsung lu bawa ke tempat si Maman.
Semua udah beres, cuman ada yang belum beres.
Ah, lu geblek-geblek urusan begini lu ngerti aja.
tuh liat liat lu
Si Jambul sama gue sama dapetnya goban.
Kan untung kita 800.000. Lu jangan ngomong ini aja. Urusan itu di belakang sono. Lu bang sono ya langsung ya. Itu mau ke mana? Gua mau
kan jangan ngomong ini aja urusan itu di belakang sana
Ini mau berangkat.
Tunggu ah, nyuci dulu.
Si Sidik belum pulang.

Langsung ke rumah Pak Ustadz.
Mau ke pengajian, Bang. Nggih. Yuk, mari, Bang. Monggo, monggo.
Bangun, tangi, tangi. Udah, Bang. Buka talinya, Bang.
Ono mobil, ada mobil mau borong kembang.
Bener-bener bandel si Mamat.
Kerjanya cuma mau ngabisin duit aja.
Segala barang-barang beginian dibawa kemari.
Ntar gue bakar-bakarin nih.
Setan dibawa kemari.
Mundur dong.
Wah, udah datang perabotan.
Sudah beres semua nih alat-alat gambang kromongnya.
Siapa dulu dong?
Mana ke mana?
Oh iya, lagi ngurus order ke hotel.
Saya jalan dulu ya.
Ya, Pak RT.
Terima kasih.
Bagus, bagus, bagus, Bang ya.
Masih baru sih.
Kok ada ondel-ondel di sana?
Iya itu bang.
Emak gua juga.